Timnas Indonesia U17 kalah melawan Malaysia dengan skor 1-5 dalam penyisihan Grup B Piala AFC U17 Asian Cup.
Dengan kekalahan tersebut, Indonesia kehilangan peluang untuk maju ke putaran final pada 2023 mendatang.
Tim tuan rumah sempat menguasai pertandingan pada awal babak pertama.
Namun sayangnya timnas Malaysia berhasil mencetak gol lebih dulu pada menit ke-17.
Pelatih Timnas Indonesia U17 Bima Sakti mengatakan mental pemain asuhannya sempat turun pasca Malaysia terus menambah skor pada babak pertama.
Ia pun mengakui strategi penyerangan dan pertahanan dari tim yang diasuh oleh Osmera bin Omaru tersebut mampu menembus lini pertahanan timnas Indonesia.

Dengan pressure yang demikian tinggi, saya pikir ini benar tadi, ini pengalaman yang luar biasa buat mereka.